pelan pelan pelan pelan pelan
Aduh, Ricky gak kuat.
Nggak kuat, nggak kuat jalan.
Kok mama gak ikut?
Antarin aku sekolah sih?
Mama itu biar istirahat.
Di rumah dulu ya.
Kan nanti habis pulang sekolah.
Biar mama istirahat nggak capek, biar nggak sakit ya.
Iya, itu Rena tahu.
Sekarang sama papa dulu diantarnya nggak apa-apa ya. Kalau dipikir-pikir itu ya Mbak Mir, kenapa Uya?
Pikir-pikirnya gak usah dipikirin lah.
Kalian berdua ikut ke villa ya.
Kita diajak liburan, Bu.
Daripada kalian bosan di rumah, mendingan ikut kita.
Nanti di rumah gak ada yang jaga ya.
Itu gimana dong, Bu?
Pasti akan ada yang jaga. Aldebaran akan mengatur semuanya.
Dan pasti akan ada yang jagain. Udah kamu ikut aja, nggak usah mikirin rumah.
Udah, sekarang kalian siap-siap packing.
Nanti begitu Rena pulang sekolah, kita langsung berangkat.
Iya, siap, siap, Bu.
Makasih ya, Bu. Akhirnya Mbak Mir, kita bisa keluar.
wah mirip banget

pertama aja ke bunca
Kiki mau bawa baju yang banyak.
Terus habis itu Kiki posting ke Lovagram.
Fotonya sendiri apa berdua sama Uya?
Mau sendiri aja.
Ntar gue yang fotoin.
Tapi abis itu lu fotoin gue juga ya.
Udah packing kamu.
Mama pesenin baju buat kamu sama Al.
Ya ampun, Mama.
Iya, lagian kan.
Lagian ini kan.
Jadi mama pesen baju yang matching buat kamu sama Al biar nanti tampak gorgeous both of you.
Ya ampun, mama mikir sampai sedetail itu loh.
Gak apa-apa, dan mama juga udah pesen apa ya, mama udah pesen panggil fotografer untuk mengabadikan momen istimewa ini.
Tujuh bulanan loh ya.
Untuk anak mama yang cantik apa sih yang enggak?
Makasih, Ma. Mama itu mertua terbaik di dunia.
Aduh, kamu anak mama yang paling cantik dan mama sayang sekali sama kamu ya.
Happy happy aja kesehatan saya.
Saya tahan.
Ricky. Nggak kuat.
Ditahan, ditahan, ditahan, ditahan.
Banget.
Sebentar.
Kalau gue bawa Elsa masuk, takutnya Elsa ketahuan dan ketangkep.
Rick, Rick, ini kita ke mana? Hah?
Sakitnya di sini, Ricky.
kita cari tempat lainnya
Tenang, tenang, tenang.
Perasaan aku gak enak sekali.
Aku gak bisa tidur karena terus kepikiran Elsa.
Apalagi Ricky gak balas chat dari aku.
Kamu kok ngelamun terus sih?
Habis ini aku mau cari Ricky.
Kita ke agensinya, pokoknya sampai Ricky ketemu.
Aku ganti baju dulu deh.
Pelan, pelan, Sa, pelan, pelan, pelan. Pelan, pelan, pelan.
Sebentar, sebentar.
Nggak kuat, nggak kuat jalannya.
Ini perutnya kesakitan, Sus.
Baik, Pak, mari ikut saya.
Yaudah, kita masuk ya. Ya, sebentar.
Elsa.
Tolong Bapak keluar ya, saya mau periksa pasiennya ya.
Tunggu, Bu, ya, saya cek ya.
Dokter, sakit dokter, saya nggak kuat.
Kayaknya Catherine marah sama saya.
Coba saya datangin ke kantornya deh.
Saya Bidan Indri, Pak.
Nama istrinya siapa ya, Pak?
Kalau gue sebut Elsa.
Nanti malah ketahuan lagi kalau Elsa ini.
Napi.
Putri, Elizabeth Putri.
Ada pembukaan di jalan lahir Bu Putri.
Jadi Ibu Putri akan segera bersalin.

Kandungannya berapa bulan ya, Pak?
Aduh, berapa ya?
Ehm.
Udah jalan 7 bulan sih, Bu.
Kalau begitu Ibu Putri akan melahirkan.
pengalaman yang terjadi
Sampai jumpa.
pengalaman yang terjadi

pengalaman yang terjadi